Yang lama akan berganti dengan yang baru.
Komisi Pemilihan Umum telah meresmi menetapkan 575 anggota DPR RI periode 2019.
Rendahnya kepercayaan masyarakat terhadap wakil rakyat menjadi tantangan terberat yang harus diselesaikan oleh 575 anggota baru.
Selain itu, masih banyak pekerjaan rumah yang menumpuk juga perlu dituntaskan para anggota dewan terpilih.
Komisi Pemilihan Umum resmi menetapkan 575 anggota DPR RI 2019.
Di antara anggota dewan terpilih ada wajah baru, namun nyatanya tetap didominasi wajah lama.
Mulai dari kalangan selebritas hingga kerabat kepala daerah.
Dari data KPU, 52,3% atau 301.
Orang adalah petahana.
Sementara 47,7% atau 274 orang adalah anggota baru.
Jumlah total anggota dewan terpilih adalah 575 orang.
DPR periode mendatang tentu saja harus bekerja keras karena setumpuk pekerjaan rumah sudah menanti mereka.
Rendahnya kepercayaan masyarakat akan kinerja DPR menjadi salah satu tantangan terberat.
Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi menilai setidaknya ada tiga tantangan besar untuk anggota DPR RI baru periode 2019 dan juga 2024.
Nah, tantangan yang pertama, anggota DPR RI baru 2019 juga 2024 ini harus lebih produktif lagi dalam menghasilkan undang-undang dan juga menyelesaikan target program legislasi nasional.
Kalau dibandingkan pada periode 5 tahun yang ini atau 2014-2019 ini produk legislasinya lebih sedikit dari target yang sudah dicapai.
Menangkan antara pemerintah dan juga DPR.
Nah, untuk tantangan yang kedua ini juga cukup penting soal angka kehadiran di sidang paripurna dan juga di rapat-rapat komisi.
Nah, legislator baru diharapkan harus lebih rajin lagi untuk menghadiri rapat-rapat komisi dan juga di sidang paripurna.
Nah, tantangan yang ketiga ini adalah tantangan yang paling penting dan menjadi sorotan, terutama soal komitmen mereka bagaimana dalam pemberantasan korupsi.
Kalau kita lihat pada DPR periode 2014 dan juga 2019 ini banyak sekali anggota dewan yang tersangkut kasus korupsi.
Sehingga untuk legislator baru untuk 5 tahun ke depan mereka diharapkan tidak ada lagi yang terjaring operasi dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saya kira sulit mengharapkan itu jika perubahan itu tidak mulai dari partai politik.
Sumber segala kasus korupsi maupun laku korupsi yang melibatkan anggota DPR.
Saya kira masih terpulang.
Pada partai politik, komitmen partai politik itu yang tidak pernah kelihatan untuk membersihkan republik ini dari korupsi gitu ya.
Proses seleksi awal menjadi anggota DPR itu dari partai politik dan mereka sudah tidak sensitif terhadap pemberantasan korupsi sejak awal.
Jadi mengharapkan ada sesuatu yang baru di DPR terkait dengan pemberantasan korupsi, saya kira itu terlalu muluk.
Anggota DPR RI termuda dari Partai Nasdem, Dapil Sulawesi Utara, Hilary Lasut mengakui.
Tantangan terberat adalah menghilangkan stigma masyarakat soal anggota dewan kerap melakukan praktik korupsi.
Hillary juga berjanji sebagai millennials yang masuk ke Senayan, ia akan menjaga idealisme politik dan bergerak lebih cepat.
Untuk bisa dibedakan dengan yang lain, kami datang membawa substansi, kami datang membawa kualitas.
Dan kami datang membawa apa yang dibutuhkan oleh masyarakat dari seorang milenial.
Jadi mungkin kami tidak datang dengan, kami anak muda dari Partai Nasdem ini tidak datang dengan latar belakang, bukan.
Bukan anak siapa-siapa mungkin kebanyakan, tapi kami datang setidaknya membawa kualitas kami.
Kan Pak Presiden pernah bilang, kenapa kita membutuhkan milenial ada di jabatan strategis di pemerintah.
Yang pertama karena fleksibel, dinamis, dan cepat bergerak. Itu yang akan kami bawa supaya kami boleh kemudian juga menjaga.
Legislator baru akan dilantik 1 Oktober mendatang. Dengan setumpuk pekerjaan rumah, mereka tidak boleh terlena karena anggota dewan harus bertanggung jawab atas mandat.